Dalam rangka pelestarian kebaya sebagai warisan leluhur dan busana nasional,
Berbagai komunitas pecinta kebaya menggelar jalan santai di lokasi Car Free Day di Jakarta Minggu pagi.
Jalan santai dengan kebaya ini merupakan upaya komunitas pecinta kebaya menggaungkan keberadaan kebaya untuk didaftarkan ke UNESCO.
Masyarakat yang tergabung dalam komunitas-komunitas pecinta kebaya menggelar jalan santai berkebaya di kawasan Car Free Day Senayan hingga Bundaran HI Jakarta Minggu pagi.
Komunitas-komunitas pecinta kebaya ini berupaya menggaungkan keberadaan warisan budaya Indonesia.
Dan mendorong agar kebaya didaftarkan ke UNESCO sebagai warisan budaya tak benda asal Indonesia.
Menurut Ketua Komunitas Perempuan Berkebaya Indonesia, Rahmi Hidayati,
Aksi ini menjadi upaya literasi untuk membangkitkan kecintaan terhadap masyarakat, khususnya anak muda terhadap kebaya.
Ini kita bikin acara ini dalam rangka kita menggaungkan gerakan berkebaya.
Kita sedang berupaya mendaftarkan kebaya ke UNESCO sebagai warisan tak benda asal Indonesia.
Nah, untuk itu yang namanya warisan itu kan harus diturunkan terus.
Dari ini aja dari udah ratusan tahun yang lalu nenek moyang kita turun, turun, turun sampai sekarang gitu.
Dan kita juga punya kewajiban untuk menurunkan ke anak, cucu, cicit, dan lain-lain.
Even setelah kita tiada pun kebaya ini tetap keberadaannya bisa dipertahankan di Indonesia ini.
Peserta yang hadir dalam acara ini merasa antusias dalam mengenakan kebaya.
Peserta menilai kebaya merupakan
Pakaian khas Indonesia yang harus dilestarikan.
Ini seru banget karena kita mencintai budaya Indonesia, terutama kebaya yang akan dibawa ke UNESCO sebagai duta atau sebagai budaya Indonesia.
Dan kita-kita ini semua look this one, semuanya pakai kebaya karena kita cinta dengan kebaya produk Indonesia.
Karena selain dikenal di dunia, kita juga sebagai orang Indonesia, bangsa Indonesia.
Indonesia juga harus bangga dong dengan bendera Indonesia, dengan busana Indonesia.
Kita cinta Indonesia.
Selain menggaungkan keberadaan kebaya sebagai warisan budaya Indonesia,
Komunitas pecinta kebaya juga mendorong agar Indonesia memiliki Hari Berkebaya Nasional.
Ika Beremau, Soni Sulistiono, Jakarta.